Ibnu Umar, warga kampung Jalan Magersari, Semarang, didatangi seorang pria.
Yang akan mencuri sepeda motor di rumahnya pada 12 Januari lalu.
Si pencuri langsung menodongkan senjata api dan memukul Ibnu karena kesal aksinya dipergoki.
Terlebih Ibnu sempat memotret dirinya.
Pelaku pun langsung kabur, meski beberapa jam kemudian akhirnya diringkus polisi.
Saat akan mencuri sepeda motor warga lain di kawasan Kampung Batan Miroto, Semarang.
Ada orang itu, orang pokoknya saya ada orang itu motornya kok tidak ada platnya, terus sepertinya dia itu pakai HP.
Telepon, Pak. Saya tidak tahu. Saya masuk lagi, ambil HP. Saya keluar.
Gitu ya. Saya berjaga-jaga.
Kan masih pikir saya masih.
Dari penyelidikan, pelaku yang diketahui bernama Dian Mohanto ini merupakan orang
Yang diburu petugas karena kerap melakukan aksi pencurian sepeda motor di Kota Semarang.
Pencuriannya sepeda motor.
Kalau yang di Batan Sawo tidak terlaksana.
Kemudian yang kejadian di Jalan Magersari tidak terlaksana.
Karena yang di Magersari ketahuan warga, itu tadi Bapak Ibnu Umar yang sempat merekam.
Kemudian aksinya itu hanya melakukan penganiayaan dan merampas handphone milik korban.
Kemudian yang di Jalan Batan Sawo belum melaksanakan pada saat melaksanakan aksinya juga diketahui warga.
Kemudian dimasak, kemudian kita amankan.
Atas perbuatannya, pelaku langsung dijebloskan ke tahanan untuk diproses hukum.